Menjelang pertemuannya dengan Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Pemimpin Korea Utara Kim Jong-un menyempatkan diri melakukan tur keliling kota Singapura pada Senin malam.
Dengan didampingi rombongan pasukan pengawalnya, Kim Jong-un melakukan kunjungan ke Garden by the Bay.
Rombongan kemudian melanjutkan perjalanannya menuju hotel mewah Marina Bay Sands.
Dan mengejutkan sejumlah tamu yang tengah berada di sana.
Dikutip dari cnn.com, di tempat ini, Kim ditemani oleh Menteri Luar Negeri Singapura Vivian Balakrishnan.
Dan Menteri Pendidikan Singapura Ong Ye Kung.
Dalam pertemuan singkat itu, ketiganya pun lalu melakukan swafoto bersama.
Menteri Vivian kemudian langsung mengunggah foto tersebut ke akun Twitter miliknya.
Dengan menggunakan tagar jalan-jalan dan guess where.